Kalian pikir kalian peduli sama anak kalian?
Dengan memberi kebebasan kepada anak kalian.
Padahal karena kalian tidak tahu apa yang harus kalian lakukan.
Kalau kita mengenal pribadi anak kita saat mereka kecil.
Ketika mereka besar dan mereka menghadapi masalah.
Kita tahu bagaimana cara menghadapinya.
Enak muter-muter ya, Kak, ya.
Terus ke mana lagi kita?
Dulu Barna suka gendong-gendong kamu.
Tiap sore datang ke rumah emak.
Pinjam sepeda ontel untuk jalan-jalan sore. Oh iya.
Kamu digendong sambil naik sepeda.
Kamu dimandiin, didandanin, disisirin.
Rambut kamu dikepang dua, dikasih pita merah.
Dulu kamu suka sekali baju kuning.
Seperti boneka India.
Udah yuk, udah sore kita pulang.
Mama kamu sering minta kamu dari gendongannya.
Tapi Barnas nggak pernah ngasih. Yuk, udah sore kita pulang yuk.
Dia nggak mau melepaskan kamu dari gendongannya, Cu.
Kalau malam kamu dikelonin sampai kamu tidur.
Setiap malam emak lewat, emak dengar dia lagi nyanyi.
Saya itu sudah berusaha untuk memberi perhatian dan mendidik Pebri dengan baik.
Tapi apa yang saya lakukan di mata Pebri selalu saja salah.
Makanya kita berdua jadi sering ribut.
Mungkin memang kita tidak bisa mendidik anak.
Yang paling tahu harus bagaimana menghadapi mereka itu ya ibunya.
Anak-anak itu butuh ibunya.
Ini yang harusnya bekerja.
Ibunya ngurus anak di rumah.
Kum, saya emang gak ada masalah sama Debbie.
Kamu tuh yang terlalu ribet sama Febri.
Saya ini sedang berusaha untuk menjadi tulang punggung, Nang.
Makanya saya masak di warungnya Koswara.
tapi pebri nya marah

kamu tuh udah gak punya waktu sedikit pun buat si pebri

Gak punya waktu sedikit pun buat si Febri.
Kalau kamu mau seperti Koswara.
Kenapa nggak suruh aja Esi pulang ke Ciraos?
Suruh dia ngurusin si Febri.
Kum gak berani.
Saya ini masih berusaha untuk menjadi tulang punggung.
Tapi belum siap untuk menjadi tulang punggung seutuhnya.
Nah, saya pengen Febri mengerti posisi saya.
Tahu nggak kesalahan kamu apa, Kum?
Kamu itu berpikir kelewatan rumit.
Febri tidak paham.
Akhirnya apa? Berantem kalian.
Anak itu juga harus diberi kebebasan, saya bilang.
Jangan kebanyakan peraturan.
Iya apanya, Kang Dadang?
Kamu sama Jennifer.
Saya kenapa sama Jennifer, Kang Dadang?
Kamu sama Jennifer gak pernah berantem kan?
Ya nggak pernah tukang Dadang.
Saya mah sayang sama Jennifer.
Saya nggak mau berantem sama Jennifer.
Saya tidak pernah mengajak Pebri berantem.
Saya hanya mengajak Febri bicara.
Untuk bisa saling mengenal, memahami.
Sekarang saya tanya sama kalian.
Apa kalian kenal sama anak kalian?
Ya kenal atuh, Kum.
Masa sama anak sendiri nggak kenal?
Kamu mah aneh, Kum.
Banyakan mikir jadi kayak gitu tuh.
Kalian itu tidak pernah berantem sama anak kalian.
Karena kalian tidak pernah mengajak anak kalian bicara.
Kalian pikir kalian peduli sama anak kalian?
Dengan memberi kebebasan kepada anak kalian.
Padahal karena kalian tidak tahu apa yang harus kalian lakukan.
Kalau kita mengenal pribadi anak kita saat mereka kecil.
Ketika mereka besar dan mereka menghadapi masalah, kita.
Tahu bagaimana cara menghadapinya.
Wah, ada Kang Idan.
Yang bungkusan aja.
Sekalian sama gulanya ya.
Sebentar ya, Kang.
Ini Kang, ada lagi. Ini aja, Tin, cukup. Berapa semuanya? 7.000. Makasih ya, Kang.
Iya, Tin. Permisi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. M, Aceng dapat duit dari mana?
Anak Ciraos teh bukannya lagi belajar bersama? Enggak ah, Febri males ke sana.
Kita jalan-jalan aja yuk. Ayo, ayo.
Nanti pas Lebaran kita beneran pergi ke tempatnya Cut aja yuk. Kan kalau di sini.
Kita nggak ada saudara, Moms. Kita ke jonggol aja sama Encut. Yuk. Kamu mah.
Puasa aja belum, udah mikirin Lebaran.
Gak apa-apa, Mams. Supaya nanti pas udah Lebaran kita tinggal jalan-jalan. Ya.
Ah, kamu mah udah, Mama mau telepon Pak Mustaqim dulu, mau nanya hari Sabtu besok.
Mama ditugasin ke mana? Bentar. Ya udah.
Sisa pulsa Anda saat ini tidak cukup. Tut.
Pulsa Anda tidak mencukupi untuk melakukan panggilan.
Her, Moms. Moms tuh gimana sih? Katanya agen TKW, tapi nggak punya pulsa.
Belum sempat beli tuh. Pinjem sebentar aja.
Kamu mah kebanyakan ngayal tut ih. Pinjem dulu sebentar, ini kan penting.
Tapi diganti yuk.
Ya pasti atuh Tut ah.
Dua kali lipat.
Jangan lama-lama yuk, Moms.
Papa kamu sering telepon kamu?
Waktu itu dia sempat telepon.
Masa lupa sih tuh? Kan ada tulisannya di sini.
Ya nggak mungkin atau kamu lupa.
Aku takut ngasih tahu Mams.
Takut Mams marah sama aku.
Berapa kali papa kamu telepon?
Itu juga gak aku angkat.
Kamu harus kasih tahu mama.
Edward lagi baca buku apa.